Keluarga korban kebakaran Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur.
Akibat patahnya pipa minyak Pertamina mengaku belum mendapatkan santunan.
Keluarga berharap mendapatkan bantuan dari Pertamina.
Sebab korban merupakan tulang punggung keluarga.
Beginilah suasana di rumah Suyono, nelayan yang menjadi korban kebakaran.
Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur.
Akibat patahnya pipa minyak Pertamina Sabtu 31 Maret lalu.
Suyono meninggalkan satu istri dan 5 orang anak.
Keluarga sangat terpukul setelah Basarnas menemukan Suyono dalam keadaan tewas.
Suyono merupakan satu-satunya tulang punggung keluarga.
Selama hidupnya, Suyono bekerja sebagai nelayan.
Dan menyewakan kapal untuk para pemancing.
Menurut pengakuan istri, hingga saat ini
Belum ada satu pihak pun yang memberikan santunan kepada keluarga ini.
Selama ini belum ada ini, makanya saya itu merasa keberatan.
Merasa kehilangan suami saya tidak ada, Mas.
Keluarga berharap Pertamina bertanggung jawab.
Atas meninggalnya Suyono yang menjadi tulang punggung keluarga.
Albertus Prayudya, Balikpapan.